Yunda, akhirnya aku menemukanmu.
Aku mohon padamu.
Aku benar-benar kesakitan, Yunda, aku mohon.
Kau pasti bisa, Yunda.
Kau pernah melakukannya, bukan?
Aku mohon, aku mohon padamu.
Ayolah, cobalah. Aku mohon.
Rai, aku tidak bisa menyembuhkanmu.
Maaf, aku tidak bisa.
Aku benar-benar kesakitan.
Untuk apa kau datang kemari?
Aku datang kemari.
Aku ingin meminta senjata pamungkas.
Karena sabit kembarku hilang, Guru.
Kenapa senjata pamungkas itu bisa hilang?
Sulitnya aku mengolah senjata pusaka itu.
Senjataku hilang.
Pada saat aku bertempur.
Dengan orang sakti Pajajaran.
Aku tidak pernah mendidik seorang murid yang lemah dan ceroboh.
Sabit kembar saja kau gak bisa.
Sekarang mau minta yang lain.
Aku tidak akan.
Aku sangat membutuhkannya.
Untuk melindungi diriku.
Berikanlah kepadaku.
Percuma kau memohon.
Kau pergi dari sini.
Seperti
Bukankah kau yang kusuruh untuk menghabisi Dharma Seta?
Betul, Gusti Prabu.
Hamba gagal menjalankan tugas.
Adipati Darmaseta.
Mampu memukul mundur pasukan kita.
Harusku juga yang turun tangan untuk menghabisinya.
Hamba Gusti Prabu.
Aku sendiri yang harus turun tangan.
Untuk menghabisi Bayuni.
Sendika Gusti Prabu.
Jangan pergi dulu.
Tolong carikan tabib dulu untuk ibunda, Nanda.
Tolong Ibunda.
Pergilah ke Ibunda Subanglarang.
Dia memiliki tangan sakti.
Yang mampu menyembuhkan segala penyakit.
Emban, antarkan ibundaku.
Sendika Gusti Prabu.
Ayo cepat antarkan aku.
Aku
Himpun semua.
Keberanian. Kita bergerak.
Ke perbatasan.
Untuk berjaga-jaga.
Menurut perkiraan akan ada.
Serangan susulan dari
Pajajaran. Baiklah, Guru. Kalau
Kau tidak mau memberikan secara.
Baik-baik, aku akan.
Lakukan dengan cara lain.
Kurang ajar. Siapa yang berani
Melakukan serangan.
Aku
baiklah guru kalau kau tidak mau memberikan secara baik baik aku akan melakukan dengan cara lain

Bisa, Yunda. Kau pernah melakukannya, bukan? Aku mohon padamu, ayolah cobalah. Aku mohon.
Rai, aku tidak bisa menyembuhkanmu. Maaf, aku tidak bisa.
Aku benar-benar kesakitan, Yunda. Tolonglah.
Tapi Rai, aku mohon Yunda, ayo coba.
Aku tidak mau menyembuhkannya.
Sebab orang seperti Gusti Ratu Kentring Manik memang sudah sepatutnya diberi pelajaran.
Rai, aku sudah berusaha, tapi kau memang sengaja.
Sengaja ingin aku menderita kesakitan.
Kau senang, bukan?
Dayang, Dayang, tolong buatkan ramuan untuk mengobati Gusti Ratu.
Beras dan kencur Dayang, tolong buatkan.
Sendika Gusti Ratu.
Sebelumnya, tanganku bisa menyembuhkan.
Tapi kenapa sekarang tidak?
aku akan menyembuhkannya
recorsi murah karat
saya sudah serius
Kurang ajar. Dia membawa Trisula kembarku.
Hei, Bedebah! Jangan lari kau!
Dasar murid bodoh.
Kau harus kuberi pelajaran.
Karena sudah berani kurang ajar.
Kau pikir.